Dan untuk mengetahui perkembangan terkini kasus teror bom yang dialami oleh dua pimpinan KPK,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro.
Di rumah Ketua KPK Agus Raharjo di Perumahan Graha Indah, Jati Asih, Bekasi.
Dan Sabila Destu di rumah Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif di Jalan Kalibata Selatan, Jakarta Selatan.
Dan kita menuju Mutia terlebih dahulu. Selamat pagi, Mutia.
Mutia, bagaimana kondisi di rumah pimpinan KPK Agus Rahardjo pagi ini?
Apakah masih tampak ada pengamanan ekstra di sana?
Rian, Dea, selamat pagi. Betul di sini perumahan Graha Indah Jatimekar, Jati Asih, Kota Bekasi.
Anda bisa lihat ini saya akan memberikan gambaran kepada Anda keadaan terkini.
Di lokasi pimpinan KPK Agus Raharjo pada pagi hari ini.
Anda bisa lihat cukup lengang. Memang tadi ketika saya ingin masuk ke Jalan Jatimekar ini,
Tepatnya di perumahan Geraha Indah Blok A9.
Memang jalan utama, akses utama untuk memasuki lokasi ini sudah ditutup oleh portal.
Sekitar dari portal menuju ke lokasi ada sekitar 80 meter begitu.
Jadi saya harus memutar di tempat di mana masih bisa dilalui oleh akses masuk kendaraan roda 4.
Di situ pun jarak juga sekitar 50 meter. Jadi di sini cukup lengang karena memang.
Kendaraan roda 4 tidak bisa melintas di lokasi ini.
Kendaraan roda 2 masih bisa masuk karena di jalan yang satunya yang tidak ditutup portal.
Walaupun ditutup oleh hanya palang kayu saja.
Namun kendaraan roda 2 masih bisa dimungkinkan masuk untuk melalui lokasi ini.
Begitu di Blok A9.
Dan Anda bisa lihat di belakang saya, ini adalah lokasi rumah pimpinan KPK Agus Raharjo.
Baru saja 2 menit yang lalu pagarnya dibuka.
Tidak ada, walaupun pengamanan juga ada beberapa mobil pengamanan yang berada sekitar radius 20 meter.
Dari lokasi rumah.
Namun di rumahnya sendiri Anda bisa lihat di lantai satu pagarnya sudah dibuka, sudah terlihat.
Ada beberapa orang yang memanaskan.
ada beberapa orang yang memanaskan mobil
Sampai saat ini mungkin memang belum bisa dimintai keterangan.
Namun Anda bisa lihat cukup lengang dan tidak terlihat ekstra hati-hati begitu.
Atau cukup santai?
Kemudian jika Anda bisa lihat visual di lantai 2, pintu juga terbuka.
Ini ketika saya sampai pun pintu di lantai juga sudah terbuka dari tadi.
Sehingga Anda bisa lihat tidak terlalu tertutup atau terkesan bahaya yang mengintai begitu.
Karena memang Anda bisa lihat beberapa.
Mobil pengamanan dari kepolisian juga berjaga.
Ada juga kendaraan roda 2 yang juga siap berjaga.
Yang saya estimasi pun juga di dalam rumah sepertinya juga ada beberapa petugas pengamanan yang juga bersiaga dan bermalam di lokasi.
Di perumahan Graha Indah di Jatimekar, Jati Asih, Kota Bekasi ini sendiri, seperti laporan Anda sebelumnya,
Rian dan Dea, memang pimpinan KPK, pemilik rumah Agus Raharjo.
Memang kemarin malam atau tadi malam dini hari tadi juga sudah memberikan keterangannya.
Ia berkata bahwa hal ini sebenarnya walaupun tidak bisa diremehkan.
Namun hal ini sebenarnya sudah diantisipasi oleh para komisioner KPK.
Sudah berwaktu-waktu lalu pula kita tahu belum tuntas penyidikan salah satu komisioner KPK.
Novel Baswedan terhadap penyerangan atas dirinya ketika subuh di dekat kediamannya.
Akhirnya terjadi lagi saat ini kemarin di sini dan juga di rumah Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Yang bisa saya gambarkan di lokasi walaupun lengang, namun Anda bisa lihat Rian dan Dea,
Pagarnya walaupun tidak terlihat secara visual karena sudah dibuka begitu.
Namun bom yang ditemukan, yang bisa saya gambarkan bom ditemukan.
Bomnya disangkutkan di pagar yang berwarna putih di belakang saya.
Disangkutkan di tas berwarna hitam, kemudian tasnya disangkutkan ketika ditemukan begitu.
Oleh salah satu petugas kepolisian yang memang berjaga menjemput Agus Raharjo, menjemput pimpinan.
menaring hingga jalur seralah
Bolak-balik atau pergi dan pulang ke KPK setiap harinya ditemukan.
Pada sekitar pukul 5.30 dan ketika ditemukan dan ketika diantisipasi dilihat begitu.
Isinya adalah sebuah pipa peralon yang kemudian detonatornya dicabut untuk ibarat kata antisipasi.
Begitu ketika sudah memanggil tim Densus 88 anti teror.
Sehingga sampai saat ini jika Anda berkata soal pengamanan, walaupun memang di lokasi cukup lengang.
Karena memang sudah di portal, namun kita tidak tahu mungkin beberapa mobil pribadi di sini yang terlihat seperti.
Mobil pribadi bisa saja ini juga merupakan.
Pengamanan, namun yang betul-betul terlihat.
Seperti mobil dari kepolisian.
Ada satu kendaraan roda 4.
Dan juga satu kendaraan.
Roda 2 mungkin dari sini radius.
Beberapa ratus meter di belakang.
Saya pun juga bisa saja.
Ada keamanan di blok-blok.
Lainnya itu visual bisa.
Memperlihatkan ada kendaraan roda
Satu dan juga kendaraan roda 2.
Yang juga berjaga ini dari sedari.
Tadi malam, kemudian dua mobil.
Kendaraan roda 4.
Yang ada di depan saya, di hadapan saya.
Mungkin memang belum bisa dikonfirmasi apakah ini juga.
Mobil pengamanan atau ini.
Merupakan kendaraan pribadi.
Dari keluarga Agus Raharjo.
Namun sampai saat ini.
Kami belum bisa mendapatkan keterangan.
Dari keluarga ataupun.
Dari Bapak Agus Raharjo sendiri.
Pada pagi hari ini karena semuanya.
Aktivitas di rumah sendiri juga belum terlihat.
Aktif begitu, masih tertutup.
Di pintu kediamannya.
Yang pintu utamanya, namun pintu
Anda bisa lihat di pintu lantai 2.
Sudah dibuka dari tadi ketika saya.
Katakan ini cukup lengang.
Kondisinya saat ini di Bekasi.
Di Kota Bekasi ini. Rian, Dea.
Baik, itu tadi.
Bagaimana suasana di rumah?
Dari pimpinan KPK yaitu.
Bapak Agus Raharjo di Bekasi, Jawa Barat.
Ternyata masih normal, Rian.
Benar, kalau kita lihat juga tadi aktivitas sudah
Mulai dilakukan, bahkan mobil yang terparkir tadi.
Juga sudah mulai dikeluarkan dan.
Sepertinya juga kita harus beralih.
Terlebih dahulu Mutia Wiro Sastro, tahan sejenak.
Di sana karena kita akan bergabung dengan
Seorang rekan kita lagi, produser lapangan CNN Indonesia.
Sabila Destu yang saat ini ada di rumah.
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Di Jalan Kalibata Selatan.
Selamat pagi, Destu. Destu, bagaimana kondisi
Di rumah Laode M. Syarif pagi ini.
Jika tadi di rumah Agus Raharjo sudah normal.
Bagaimana penanganan di sana?
Dan kondisinya seperti apa? Bisa Anda gambarkan?
Dea dan juga Rian.
Di kediaman Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Situasinya terbilang masih cukup sepi.
Namun memang saya melihat juga bisa Anda lihat.
Teman-teman, di belakang saya ini adalah
Rumah kediaman Laode M. Syarif di Jalan Kalibata Selatan.
Nomor 42C, rumah dua tingkat ini bagian atasnya.
Pintu di lantai atas rumahnya ini sudah terbuka.
Kemudian juga jendelanya juga terbuka.
Yang ini bisa dikatakan ini menandakan.
Penghuni yang di dalamnya begitu ya.
Kemudian juga tadi saat saya sampai.
Sebelum pukul 6 pagi di sini memang.
Kondisinya juga masih seperti ini, cukup.
Sepi begitu Dea dan juga Rian.
Memang di dalam rumah ini ada.
Satu pintu kecil yang terbuka begitu ya.
Kemudian juga ada beberapa orang.
Di dalamnya yang sedang berbincang-bincang.
Di dalam garasi. Kemudian juga.
Bisa kita lihat di sini ada satu unit.
Mobil Innova berwarna hitam dia dan juga.
Rian, dan ini kami duga sebagai mobil.
Dari Laode M. Syarif. Kemudian juga.
Kalau tadi saya perjalanan menuju
Ke tempat ini, ke kediaman Laode M. Syarif.
Wakil Ketua KPK, Dea dan juga Rian.
Memang kami tidak menemukan adanya pos.
Penjagaan. Dan ini juga memang dibenarkan oleh Ketua RT.
Dari lokasi setempat bahwa memang pengamanan di wilayahnya ini terbilang kurang.
Karena memang saat ini juga banyak rumah-rumah yang sudah memiliki pos satpam pribadi.
Atau security pribadi di setiap rumahnya, sehingga memang hanya ada dua orang hansip saja.
Yang berjaga di depan atau di pos pengamanan yang letaknya juga cukup terbilang jauh dari rumah lokasi kediaman dari Laode M. Syarif.
Kemudian juga untuk pengamanan sendiri memang tadi saya sebutkan di sini tidak ada aparat yang berjaga begitu.
Tapi kemarin dari pihak kepolisian, dari Polda Metro Jaya, kemudian juga dari Humas Polri ini mengatakan bahwa.
Pihaknya ini meningkatkan pengamanan terhadap.
KPK. Ini memang sesuai SOP. Ada pihak-pihak yang disiagakan ini dari Babinsa, kemudian juga dari subsektor dan juga dari Polsek setempat.
Yang memang ini sebagai fasilitas tambahan pengamanan pasca teror bom Molotov yang dilemparkan ke rumah kediaman dari Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Kemudian juga berdasarkan dari.
Keterangan saksi yang merupakan tetangga dari Laode M. Syarif, memang pada dini hari.
Ia sempat mendengar ada suara seperti pecahan kaca begitu yang ini diduga sebagai.
Bom molotov yang dilemparkan ke dalam rumah dari Laode M. Syarif.
Kemudian juga hingga hari ini nampaknya memang aktivitas dari Laode M. Syarif masih berjalan seperti biasa.
Kemarin juga kami mendapatkan informasi terakhir.
Kemarin pasca kejadian ini Wakil Ketua KPK sudah berkantor seperti biasa di gedung KPK.
Dea dan juga Rian.
Baik, Sabila Destu, terima kasih atas laporan Anda dan tentunya kalau kita lihat juga tadi Mutia sempat melaporkan dari Bekasi juga ternyata kedua pimpinan KPK ini sudah mulai kembali beraktivitas.
Dan begitu juga berarti kita harus lawan teror hari ini juga, jangan ada perasaan takut.
Sama seperti dua reporter kita di lapangan, walaupun hujan tidak pernah takut gitu ya.
Selamat bertugas kembali keduanya.